Stres menjadi hal yang pasti pernah dialami setiap orang, apalagi saat ini.
Di tengah tekanan pandemi, pekerjaan, dan berbagai masalah hidup yang dialami.
Namun terdapat perbedaan antara stres dan burnout.
Ketika stres dialami secara berkelanjutan dalam waktu yang cukup lama dan kemudian intens.
Ada loh ketahanan kita yang kemudian jadi terganggu.
Lantaran apa? Terlalu capek.
Kondisi breakdown ini yang disebut sebagai burnout.
Jadi seperti ini loh.
Seperti rumah bangunannya masih ada.
Kita masih bisa senyum-senyum, tapi senyumnya udah senyum getir.
Karena di dalam ini udah habis terbakar semua.
Itu sebabnya disebut sebagai burnout.
Ratih mengatakan istilah burnout biasa terjadi pada para pekerja.
Namun dalam situasi pandemi ini, burnout tidak melulu soal pekerjaan.
Ini bisa terkait masalah apa pun yang membuat kita kewalahan dan tertekan.
Burnout syndrome sempat dialami oleh Nisa Johan.
Nisa adalah seorang yang aktif.
Beragam kegiatan ia coba lakukan untuk tetap produktif selama pandemi.
Mulai dari sekolah online, berorganisasi, olahraga, hingga les yang menyita waktunya.
Mulai dari pukul 7 pagi hingga 9 malam setiap harinya.
Namun hal tersebut justru berdampak lelah pada tubuh dan mentalnya.
Itu mengganggu banget kinerja aku karena ya emang pada dasarnya fisik mental aku capek.
Aku harus kuliah juga.
Aku nggak ada energinya, mau beride, mau melakukan hal hal baru juga emang nggak ada energi atau semangatnya sama sekali.
Nah, itu tuh mempengaruhi banget ke tugas aku.
Jadinya yang seharusnya bisa maksimal malah seperlunya aja.
Kalau perasaannya lebih gampang ngerasa irritated kali ya.
Jadi emang agak-agak kayak senggol bacok gitu lah.
Hal ini pun dirasakan Liana, ibu rumah tangga yang sekaligus wanita karir.
Dan harus bergelut dengan permasalahan keluarga yang positif COVID.
Untuk stres sendiri udah lumayan lama ya.
Sekitar hampir 2 bulan.
Dari ngurus anak, kebetulan sekarang lagi hamil juga.
Terus juga kerjaan banyak yang berkurang.
Jadi bikin tambah stres lah.
Ya, ujung-ujungnya sakit kepala.
Marah-marah kayak gitu sih.
Paling kalau misalkan udah stres banget, ujung-ujungnya nangis.
Ratih Ibrahim mengatakan, kita bisa mengamati dan mengenali diri apakah kita mengalami burnout syndrome.
Mulai dari fisik yang tegang, cepat lelah, pola makan yang berlebihan atau justru hilang nafsu makan.
Sulit tidur, menurunnya daya ingat, lambat berpikir, sensitif, muncul perasaan sedih, marah, tidak ada harapan.
Hingga mengasingkan diri dari lingkungan.
Ratih Ibrahim mengatakan, dengan mengenali ciri tersebut, kita bisa mencegah terjadi perburukan seperti halusinasi hingga depresi.
Untuk membangun kontrol diri, hal yang bisa dilakukan adalah latihan nafas dengan meditasi, hidup sehat, dan beraktivitas yang teratur seperti olahraga atau bahkan membersihkan rumah.
Terkait burnout syndrome dengan tingkat keparahan tinggi seperti depresi, Ratih menyarankan.